Nanti siang papa jemput ya, sayang.
Ya udah, Papa pulang dulu.
Si Atem pasti makin cantik ya. Oh pasti dong. Suka? Naksir juga? Eh, pedut! Emang saya
Ini pasti rumahnya Kang Akum ya?
Kenapa bersih ya, Tem ya?
Ada pot bunga segala, cantik.
Silahkan duduk tuh.
Udah gak sih Ardang?
Kamu aja duduk situ.
Ya kamu geseran dikit.
Duduk aja sini lebar gitu.
Ampun, ini orang malas bener sih bergeraknya.
Nyebelin banget sih.
Gak usah, Kang.
Terima kasih, saya sudah minum.
Kita aja di sini nih yang udah sering ngumpul.
Gak pernah ditawarin minum, Tem.
Ceng, apa sih kamu?
Kang Aceng sama Kang Dadang bisa juga akur.
Belum masuk waktunya.
Nanti deket-deket asar ya.
Jadi begini, Kang.
Masalah Jennifer gimana ya?
Kenapa bisa kabur?
nggak ada sarapan
Sarapan sini, Tut.
Juga minta maaf. Aku nggak ada temen kalau musuhan sama kamu. Sama.
Cucu juga. Aku kangen sama Encut. Cucu juga kangen sama Entut.
Gitu dong, baru namanya sahabat.
Baikan, nanti berantem. Asal jangan berantem lagi sekarang tuh. Mama jadi terharu ngeliatnya.
Kamu mah ah udah temenan juga masih aja berantem-berantem, heran. Kan kata Moms.
Makin akur. Yuk. Udah makan ini. Yuk.
Yang banyak, Moms. Kerupuknya mana, Moms? Hei, pasti Moms umpetin yuk gara-gara dancut.
Lupa beli, Cu. Maaf. Gak apa-apa, yang penting Cucu udah baikan sama
Normal, Tem. Bahkan lebih daripada normal. IQ-nya di atas rata-rata, kata bu dokter.
Bu Yola juga ngomong begitu.
Kita teh selama ini dibohongin.
Jadi selama ini Jennifer itu berpura-pura seperti Idoi. Alhamdulillah. Setiap malam saya.
Berdoa meminta agar anak saya itu Jennifer tidak seperti bapaknya. Dan ternyata terkabul.
Kita tanya ke Bu Yola aja, dia lebih tahu, Tem.
Cari aja dulu, itu lebih penting.
Lydia, tolong buatkan minum buat Wiyati ya.
Sebentar lagi Bu Yoyo datang.
Yati sudah sarapan?
Yang penting sekarang Yati udah selamat sampai Ciraos lagi ya.
Nanti siang papa jemput ya, sayang.
Ya udah, Papa pulang dulu.